Setelah sempat terjadi perbaikan pada sistem tiket kereta komuter,
Yang menimbulkan antrian para pengguna kereta di beberapa stasiun.
Sistem ini kini sudah kembali normal.
Senin siang para pengguna kereta komuter di stasiun kereta Jatinegara.
Sudah tidak lagi mengantri.
Menurut petugas di Stasiun Jatinegara,
Kondisi sudah kembali normal sejak pukul 10 pagi.
Masyarakat sudah tidak lagi mengeluhkan peralihan kartu multi tarif ke sistem karcis.
Sementara itu, PT KCI menyiapkan 1 juta tiket kertas yang disebar ke 79 stasiun.
Diharapkan proses pemeliharaan sistem ini akan selesai hari ini.
Sudah ada Nadia Laras di Stasiun Juanda, Jakarta.
Nadia, biasanya ini di jam-jam rawan pulang kantor seperti ini,
Stasiun ini sudah mulai dipadati penumpang.
Apakah dengan perubahan sistem yang hari ini berlangsung,
Di sejumlah stasiun ini sudah kembali normal seperti biasa.
Atau memang masih ada emosi emosi penumpang yang melihat bahwa ada kekacauan dengan sistem hari ini?
Ya baik, selamat petang Ferdi.
Bisa dilihat sendiri di belakang saya.
Memang tidak ada antrian berarti seperti pagi tadi.
Ketika para penumpang gagal menggunakan kartu trip.
Yang biasa ia pakai dan di tap begitu ya kepada sistem.
Ataupun alat yang sudah disediakan pada sehari-hari.
Seperti kita ingin menaiki komuter lain.
Namun sekarang memang sistem tersebut sudah kembali normal.
Karena memang pemeliharaan dan pembaruan sistem tiket elektronik KRL.
Sudah rampung dilaksanakan oleh PT KCI.
Dan bisa dilihat di belakang saya tidak ada penumpukan berarti.
Penumpang juga cukup lancar di jam pulang kantor sejak pukul 4 sore tadi hingga saat ini.
Dan Ferdi, jika bisa saya mereview sedikit, memang alasan PT KCI memelihara
Atau mengupgrade sistem yang sudah biasa kita gunakan adalah memang.
Terdapat beberapa laporan dari para penumpang terhadap errornya sistem lama.
Yakni terdapat.
Kartu trip penumpang yang tidak terbaca seperti itu, dan ada juga penumpang yang dapat masuk ke peron.
Kemudian tidak dapat keluar di stasiun tujuan dan masih banyak aduan-aduan.
Ataupun kritik dari penumpang lainnya terhadap sistem lama.
Yang memang terakhir di-upgrade sejak tahun 2013, artinya sudah 5 tahun begitu tidak.
Diperbaharui sistem dari pembayaran kartu tiket elektronik dari KRL ini sendiri.
Memang terdapat masalah-masalah yang timbul dari kebijakan pembaharuan atau pemeliharaan sistem ini.
Seperti tadi pagi kita bisa lihat sendiri terdapat antrian yang cukup mengular di 79 stasiun.
Yang dilewati oleh jalur komuter begitu, dan ada pun penumpang tadi pagi membeli tiket ganti begitu.
Karcis seharga Rp3.000.
Ini ditetapkan secara flat begitu sebesar Rp3.000 ke semua jalur atau semua tujuan dari komuter lain.
Memang dikarenakan untuk mempercepat mobilisasi begitu.
Namun ada pula penumpang yang kemudian membeli dua tiket sekaligus untuk kemudian digunakan pada saat ia pulang kerja begitu.
Dan memang pihak KCI sendiri tidak menyediakan refund tiket.
Namun pihak KCI menyatakan tiket yang sudah dibeli tadi pagi masih
Dapat digunakan untuk perjalanan hari ini.
Dan ada pun masalah lain yang mungkin timbul adalah para penumpang ada yang sempat tidak bisa menggunakan kartu trip yang biasa ia gunakan.
Karena memang mungkin disinyalir kartu tersebut sudah usang.
Jadi bagi Anda yang memiliki kartu yang sekiranya sudah usang, memang PT KCI menyarankan untuk mengganti kartu tersebut.
Namun apabila Anda enggan untuk mengganti kartu tersebut, misalnya karena
Saldo Anda masih banyak begitu, Anda dapat pergi ke loket terdekat yang ada di setiap stasiun dan untuk menormalkan kembali kartu Anda.
Atau bahasa lainnya meregistrasi ulang kartu Anda sehingga dapat digunakan kembali.
Dan memang Ferdi, hingga saat ini setelah selesainya pembaruan dan pemeliharaan sistem tiket elektronik.
Para pengguna selanjutnya dapat kembali menggunakan kartu seperti KMT, TBH, dan juga kartu bank masing-masing seperti biasa.
Dan seperti yang bisa dilihat juga tidak ada masalah yang berarti lagi seperti tadi pagi.
Dan meskipun begitu banyak calon penumpang yang masih bingung begitu ya, apakah kartu milik mereka sudah dapat digunakan kembali.
namun jangan khawatir karena setiap stasiun pt kci telah menyediakan bantuan sekitar dua sampai tiga orang petugas yang berjaga
Menyediakan bantuan sekitar 2 sampai 3 orang.

Nadia, dengan adanya pembaruan sistem seperti ini tentu ini akan membawa dampak kebaikan untuk segala sesuatunya.
Tapi kemudian apa jaminannya kemudian jika sistem baru ini tidak mengalami gangguan di kemudian hari begitu?
Apakah di sana ditempatkan seperti customer care atau petugas yang standby untuk memberikan arahan kepada penumpang-penumpang yang mengalami kesulitan?
Ya, Ferdi, jika bisa saya rangkum sedikit dari hasil jumpa
ya verdi jika bisa saya rangkum sedikit dari hasil jualan
Memang PT KCI menyatakan bahwasannya pembaharuan sistem tersebut memang harus rutin dilakukan mengingat banyak error yang terjadi.
Jadi bisa saja mungkin setahun atau 2 tahun lagi terjadi pembaruan atau upgrading sistem.
Namun PT KCI memastikan bahwasanya apa yang terjadi tadi pagi dapat menjadi pembelajaran bagi mereka untuk mensosialisasikan lebih.
Lengkap lagi kepada para penumpang sebelumnya ketika mereka ingin melakukan upgrading ataupun pemeliharaan sistem.
Dan untuk membantu hal tersebut sebelum dan sesudah pemeliharaan.
Memang PT KCI juga akan menyiapkan para petugas ataupun personil yang diakomodir kebutuhan penumpang.
Dan juga menyampaikan informasi terkait.
Baik, terima kasih Nadia Laras dari Stasiun Juanda, Jakarta.